Informasi personel Satres Narkoba Polrestabes Medan pada Rabu petang kemarin diserang sekelompok warga.
Ketika menangkap seorang pengedar narkoba di kawasan Medan Perjuangan, Kota Medan.
Berikut ini adalah rekaman video amatir yang merekam peristiwa penyerangan mobil polisi.
Yang baru saja menangkap seorang pengedar narkotika jenis sabu.
Ketika pelaku hendak dibawa ke Polrestabes Medan untuk diperiksa, mobil polisi dihadang warga dan dirusak.
Warga berupaya membebaskan pelaku dalam kondisi tangan terborgol.
Setelah ada peristiwa penyerangan dari warga, polisi menambah kekuatan jumlah personel.
Akhirnya dapat menangkap pelaku kembali yang bersembunyi di dalam rumahnya.
Untuk kemudian dibawa ke Polrestabes Medan.
Selain itu, polisi kini tengah memburu beberapa orang yang sudah teridentifikasi dalam kasus penyerangan dan perusakan mobil polisi.